Pelaku sopir taksi online yang melakukan pemerasan sudah ditangkap.
Bagaimana korban melihat penanganan kasus ini?
Kita saat ini sudah bergabung dengan kuasa hukum korban Cito Cumbardika.
Ya, Bang Ciko, sebelumnya sampaikan juga turut keprihatinan kami ya, Bang.
Atas peristiwa yang menimpa klien Anda?
Sebenarnya gimana sih awal peristiwa ini terjadi yang dialami klien Anda, Bang?
Ya, memang peristiwa ini sangat tidak diduga ya sama klien kami.
Bahwa seperti biasa dari klien kami ingin pulang sudah malam.
Menggunakan biasa online, transportasi online.
Sekitar pemesanan itu jam 20 lewat 20.
Oke, cukup malam ya, sudah malam.
Ya, 8.30 bisa dibilang ya.
Tapi memang ketika klien itu masuk, klien memang muncul kecurigaan, Mbak.
Apa muncul kecurigaan itu ketika tidak di pick up sama drivernya.
Muncul kecurigaan, tidak di pick up.
Namun ya coba, oh ya mungkin lupa ditekan atau bagai.
Atau mungkin ada hal lain lah yang mungkin bukan sesuatu yang.
Penting gitu. Jadi klien juga masih berpikir, oh ya sudah jalan.
Ya memang ketika jalannya naik tol itulah yang menjadi pertanyaan sebetulnya, Mbak.
Kepada klien kami karena klien kami ini untuk menuju ke tempat tujuan dia kembali.
Itu yang menjadi masalah. Ya akhirnya mulai ada beberapa hal seperti supirnya tiba-tiba minta.
Digantikan menyupir karena sesak nafas.
Klien saya sudah berbaik, Pak.
Kalau nggak kuat coba minggir dulu, cuman malah tetap dilanjutkan.
Nah, memulai dari situ muncul itu ada permintaan untuk mentransfer dana yang cukup fantastis.
Pada saat diperas atau diminta 100 juta itu mobilnya lagi jalan, tetap jalan?
Di tol, cuman di sebelah kiri, dia tetap jalan.
Klien saya ya dia bingung kan, 100 juta buat apa gitu kan.
Kan uang yang sudah untuk dia membayar transportasi tersebut kan sudah dibayarkan langsung kan.
Pembayarannya ini uang apa ya?
Semakin kondisinya semakin khawatir.
Jawabannya apa pada saat itu? Uangnya uang untuk apa nih 100 juta? Ya, dia.
Dia cuma minta uang 100 juta seperti itu.
Oke, pada saat korban akhirnya diminta uang 100 juta, kan korban menolak ya, Bang?
Pada saat itu langsung ada tindakan aniaya?
Belum, belum, karena saat itu coba kabur.
Jadi klien kami coba untuk kabur.
Dia keluar dari mencoba keluar.
Sempat berhasil keluar dari mobil.
Minta tolong tapi tidak ada orang karena posisinya di tol.
Posisinya di tol, tidak ada orang.
Akhirnya diambil lagi, ditarik lagi, dimasukin lagi ke dalam mobil.
Sama si tersangka sudah masuk mobil, jalan lagi, diminta lagi.
Lalu berusaha lagi untuk turun.
Ya akhirnya di perjalanan kedua, nah itu sempat diancam sih Mbak.
Kalau misalnya tidak mau menuruti kemauannya, nanti mau dibuang di kali.
Di depan ada kali mau dibuang di situ.
Dan pada saat apa akhirnya korban berhasil menyelamatkan diri dan meminta pertolongan?
Nah, di saat mencoba kabur yang kedua kalinya.
Itu kebetulan di bawah tol itu ada orang.
Ada orang, lalu dia teriak, teriak, teriak minta tolong.
Karena waktu sebelumnya itu kondisinya memang kosong.
Yang kondisi kedua ini ada orang di bawahnya.
Dan dia bisa apa namanya orang tersebut yang notice.
Kalau misalnya si klien kami ini minta tolong.
Namun dengan kondisi setelah tangan dan kakinya luka luka.
Setelah perjuangan kabur loncat dari mobil.
Sempat diseret juga, dijambak juga.
Itu bisa lolos dari si pelaku.
Dari pihak klien maupun Abang sebagai perwakilan kuasa hukum.
Sudah sempat menghubungi pihak Grab?
Sudah, sudah. Kami sudah menghubungi pihak Grab.
Responnya awalnya kami belum mendapatkan respon langsung.
Namun setelahnya akhirnya kami pihak Grab langsung menghubungi kami.
Lalu kami juga langsung berkoordinasi sama pihak Grab.
Pihak Grab juga menawarkan beberapa bantuan ya.
Dia menawarkan konseling kepada klien kami.
Dia juga menawarkan apa namanya?
Transport dengan didrivery oleh wanita.
Juga keamanan serta tempat tinggal juga ditawarkan kepada klien kami.
Namun klien kami pada saat ini memang tidak membutuhkan hal tersebut, Mbak.
Kami hanya ingin keadilan ini bisa ditegakkan.
Bahwa memang pelaku bisa diproses.
Hanya itu saja yang diinginkan oleh klien kami, Mbak.
Dan saat ini klien Bang Cito sendiri gimana keadaannya?
Ya, kalau kondisinya sih saat ini sih alhamdulillah Mas sehat, baik.
Cuman pasti pasti masih ada traumanya pasti.
Tapi saat ini sih kondisinya sehat.
Ada sedikit, nggak sedikit ya, mungkin ada trauma lah.
Mungkin keluar-keluar juga trauma gitu ya Bang ya Mas ya.
Oke, kalau gitu Bang, ini sebenarnya permintaan dari klien sendiri apa?
Dan yang melapor ke polisi itu klien atau dari pihak Grab?
Oh, kalau dalam lapor itu kami.
Kami langsung melapor waktu kejadian.
Setelah kejadian, tengah malamnya kami langsung melapor.
Ke Polda Metro Jaya.
Nah, juga ketika Grab tanya kan ke kami juga.
Permintaannya apa? Ya itu tadi, Mbak.
Kalau dari kami jelas permintaannya itu adalah pelaku ini harus dihukum.
Dari pihak Grab, singkat aja Bang, ada nggak juga?
Itu kan tadinya pelaku harus dihukum. Kalau dari pihak untuk pihak Grab ada tuntutan sendiri?
Tuntutan maksudnya pihak Grab tuntutan ke.
Enggak, abang terhadap atau klien terhadap pihak Grab?
Enggak, enggak. Kalau dari kami, terutama dari klien kami, hanya ingin keadilan bisa ditegakkan.
Kuasa hukum korban penganiayaan sopir GrabCar.
Terima kasih Bang Cito Kumbardika.